Saya habisin Suindro sekarang.
Neng Ayu sudah banyak kehilangan tenaganya, Tuan.
Ki Brojo akan berusaha memperlancar kelahirannya, Mbok Kaji.
Ki Brojo akan menjaga keselamatannya.
Sekarang, teruskan tugasmu, Om Raji.
Mencuri Carmila.
Tanganku.
Ah!
Ayo, cepat.
Lari, lari, lari.
Biadab.
semoga sudah cinta
Wani.
Ah.
Lu sana.
Cepat, aku nggak apa-apa kok.
Siapa ini berani ikut campur?
Siapa yang melakukan perbuatan terkutuk ini?
Ya, ini pasti perbuatan iblis.
Pak Marsudi, saya ingatkan.
Jangan sok pahlawan lagi kamu.
Nyata nak, Suhendro mati di hadapan kamu.
Kamu tidak bisa berbuat apa-apa.
Tadinya saya kira Anda itu seorang yang sakti mandraguna. Mana
Saya ingatkan kamu.
Saya ingatkan kamu, Sum.
Jangan kamu pernah berdekatan lagi dengan manusia ini.

dan kau hatilah simba
Tidak.
Maafkan.
Kau takkan bisa membunuhnya, Salila.
Kau sudah terlanjur mencintai pemuda itu.
Kekuatan cinta di hatimu yang membuatmu jadi lemah.
kau tidak bisa membunuhnya
kau tidak bisa membunuhnya
kau tidak bisa membunuhnya
Jangan lakukan itu, Ma.
Aku lebih baik mati, Pak.
Aku gak sanggup menanggung aib.
Atas perbuatan Bapak.
Ampun, Pak, ampun.
Jangan lakukan.
Ingat akan kandunganmu ini, Ma.
Ampun. Aku gak sanggup, Pak.
Aku juga akan ikut bunuh diri, Ma. Ma.
Kalian semua manusia terkutuk.
Dan setelah aku kalian perkosa.
Lalu tubuhku kau tenggelamkan hidup-hidup di telaga ini.
Tolong Alicia, jangan bunuh gue.
Tolong, gua nggak bisa berenang.
Sudah terlambat untuk.
Belajar berenang, Bango.
Tolong, tolong Alicia.
aku tidak bisa berenang nelisia